Wali Kota Bogor, Bima Arya positif terjangkit virus COVID-19.
Ya, kita harapkan semoga segera sembuh ya Bima Arya ini ya Maggie ya.
Bima Arya tengah menjalani isolasi Rumah Sakit Umum Daerah Bogor sejak Kamis malam.
PLT Kadinkes Kota Bogor Sri Nowo Retno menyatakan Bima Arya akan menjalani isolasi minimal 14 hari ke depan.
Bima Arya dinyatakan positif corona usai menerima hasil tes swab pada Kamis sore.
Kutip dari detik.com, selain Bima Arya, seorang pejabat Pemkot Bogor juga positif terinfeksi virus corona.
Saat ini pejabat tersebut juga tengah diisolasi di RSUD Kota Bogor.
Dan sebelumnya Bima Arya bersama empat jajarannya termasuk istri Bima Arya, Yani Ardien,
Baru saja melakukan kunjungan dinas ke Turki dan juga Azerbaijan selama 8 hari antara 8 hingga 15 Maret 2022.